Para pebulu tangkis muda akan mendominasi tim nasional bulu tangkis Indonesia dalam ajang SEA Games 2015 mendatang.
Target yang diberikan kepada mereka pun tak tanggung-tanggung, yaitu dua medali emas dari ganda putra dan ganda campuran.
Susunan timnya yang pasti kalau dibilang komposisinya memang lebih banyak pemain muda.
Kenapa kita turunin banyak pemain muda? Karena kan memang kalau nggak sekarang kapan lagi?
Pada ajang SEA Games ke-28 yang diadakan pada tanggal 5 sampai 16 Juni mendatang,
Kementerian Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia memang telah menargetkan untuk berada di peringkat kedua.
Dalam ajang SEA Games terakhir yang berlangsung di Myanmar pada 2013 silam, Indonesia berada di peringkat keempat.
Mungkin kalau misalkan dibilang beban ya manusiawi, pasti ada bebannya sedikit.
Cuman saya mikir positif lagi, jangan dijadiin beban, tapi jadiin ini pacuan.
Kesempatan buat saya sendiri.
Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi dalam rapat kerja dengan Komisi 10 DPR RI pada Selasa 20 Januari 2015.
Memaparkan estimasi untuk duduk di peringkat kedua di SEA Games nanti.
Skenarionya adalah mendapatkan 72 sampai 79 medali emas.
Sementara untuk duduk di peringkat pertama harus mendapatkan sekitar 92-98 emas.
Atau di peringkat ketiga jika meraih 44 sampai 58 medali emas.
Mental sih pasti ada.
Tapi saya juga masih junior, jadi buat pengalaman aja.
Terus saya juga ada target buat saya sendiri, buat diri saya sendiri.
Mampukah tim bulu tangkis Indonesia mewujudkan target yang diemban kepada mereka dalam ajang SEA Games bulan depan di Singapura?
Apalagi dalam turnamen Piala Sudirman di Tiongkok, Indonesia lagi-lagi telah gagal.